Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria saat ini di Polda Metro Jaya.
Ya, selamat siang Roni, terkait dengan aksi perusakan yang terjadi kemarin.
Apakah kepolisian sendiri sudah menetapkan ada yang tersangka?
Budi dan Putri, sudah ada satu tersangka yang ditetapkan oleh Polda Metro Jaya.
Terkait aksi demonstrasi dari paguyuban pengemudi angkutan umum, angkutan darat maksud saya, atau PPAD.
Yang dilakukan kemarin dan berakhir dengan anarkisme atau ricuh seperti itu.
Dan dari 83 orang yang diperiksa oleh Polda Metro Jaya yang terdiri dari
Supir taksi konvensional dan juga pengemudi transportasi berbasis aplikasi.
Di antaranya didalami karena diduga melakukan upaya provokasi termasuk juga perusakan.
Dan satu di antaranya mereka sudah menjadi tersangka karena sudah cukup alat bukti.
Yang dimiliki oleh atau dikantongi oleh polisi.
Baik dari bukti digital maupun juga dari CCTV yang ada di titik-titik tempat.
Di mana mereka melakukan aksi kemarin.
Dan namun dari Kombes Pol Muhammad Iqbal selaku Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Enggan menyebutkan identitas dari satu tersangka ini.
Apakah berasal dari supir taksi konvensional ataupun dari taksi pengemudi transportasi berbasis aplikasi.
Namun satu orang ini yang tersangka.
Ini dijerat oleh pasal 170 KUHP terkait dengan perbuatan perusakan.
Dan juga kekerasan terhadap barang atau orang yang dilakukan di depan umum.
Dan tadi malam juga sempat ada pemanggilan terhadap 24 perusahaan taksi di Polda Metro Jaya.
Dan mereka melakukan rapat evaluasi terkait demonstrasi pada hari kemarin.
Kemudian dari armada taksi ini mereka berjanji untuk atau berkomitmen.
Untuk tidak ada lagi aksi serupa ataupun berupa anarkisme.
Yang dilakukan oleh para sopir-sopir dari armada tersebut. Putri dan Budi. Ya, baik, terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari Polda Metro Jaya. Memang sikap tegas dinanti dari pemerintah selain buat payung hukum dan juga harus memberikan hukuman bagi mereka yang ya tersangka ataupun yang sudah melakukan tindakan anarkis. Highlightnya di sini adalah Polda Metro Jaya tidak merilis identitasnya. Mungkin juga untuk mencegah keributan yang lebih panjang atau